Kalau gue cerita ke mama, mama pasti jadi cemas dan kepikiran.
Rekan bisnis, ma.
Semoga husnul khotimah ya. Mama turut berduka cita.
Kok mukanya pucat?
Kayak nyembunyiin sesuatu.
Siapa sih sebenarnya yang meninggal?
Tapi sekarang ada Rena sama mama.
Aku tanya nanti aja deh.
Pak Nino, besok Bapak ada meeting dengan Pak Irfan dari PT Pesona Dicipta jam 3 sore, Bapak bisa?
Baik, kalau Pak Nino bisa nanti langsung saya follow up ke staffnya Pak Irfan ya, Pak.
selamat siang bu
ada yang mau
ada yang mau
ada yang mau
ada yang mau
ada yang mau
ada yang mau
Ada yang bisa saya bantu?
Saya Ricky, saya mau mengunjungi narapidana yang bernama Elsa Anindita.
Elsa Anindita sudah dipindahkan dari sini karena dianggap ODGJ.
Iya betul, Pak.
Elsa kena gangguan jiwa.
Saya mohon maaf.
Pak, saya tidak bisa memberikan informasi tentang napi.
Di sini kepada sembarangan orang. Tante Sarah. Ibunya Elsa Anindita juga.
Ketemu sama Tante Sarah. Baik, tapi Bapak berdua.
Bu Sarah, ada kunjungan buat Ibu.
Bukan, Bu, Pak Riki.
Bukannya Ricky juga di penjara?
Tante apa kabar?
Kamu bukannya ada di penjara?
Saya sudah bebas, Tante.
Mau ketemu Elsa.
Dan saya juga dengar katanya Elsa masuk tempat rehabilitasi.
Apa benar, Tante?
Apa urusannya sama kamu?
karena saya peduli sama elsa tante
Kalau Elsa ngeliat kamu, depresi dia akan tambah.

Jangan pernah temui lagi Elsa.
Apa selama pelarian saya dan Elsa?
Anda terluka.
Nggak ada kan?
Karena saya benar-benar menjagain Elsa, Tante.
Apa pun itu, Elsa sudah punya suami.
Tapi suaminya nggak pernah peduli sama Elsa.
Malah suaminya yang bikin Elsa depresi.
Saya nggak mau masuk penjara.
Saya bisa tanya ke orang lain di mana keberadaan Elsa sekarang.
Karena saya meminta izin sama tante.
Apa boleh saya jenguk Elsa?
Nanti jangan lupa follow up yang kemarin laporan dari Pak Randy ya.
Udah saatnya makan siang. Kamu kalau mau makan siang silakan.
Ah, iya Pak, Bapak mau makan apa nanti biar saya beli.
Enggak usah. Saya kebetulan bawa bekal dari rumah. Makasih ya.
Oh gitu. Yaudah kalau gitu saya permisi dulu ya, Pak.
Misi, Pak.
Gue bersyukur banget, Raf. Tante Sarah ngasih alamatnya.
Tadinya gue pikir Tante Sarah gak bakal ngasih alamatnya.
Sekarang kita mau ke mana?
Ya mau kapan lagi?
Gitu muka lo.
Rick, Rick, Rick. Tempat rehabilitasi Elsa itu jauh, Rick.
Di Bandung. Terus kita naik apa? Gue kan gak punya mobil.
Eh, lo mah nyusahin gue terus. Lo belum kapok apa di penjara karena Elsa, ngurusin Elsa terus?
Udah tenang aja ya, ikutin gue.
Eh, Rick, aduh.
Masa naik bus sih, Rik?
Jauh banget, Rick, ke Bandung.
Aku bisa kasih alamat tempat rehabilitasi Elsa sama Ricky.
Kenapa aku percaya sekali sama dia?
Gimana kalau dia bikin Elsa depresi?
Dan semakin parah.
Tapi aku sudah terlanjur memberikannya sama Ricky.
Ma, Mama sama Rena tunggu di mobil aja ya.
nanti biar dia jaga sama riza
Ya udah, oke.
Sayang, kamu nemenin oma dulu ya.
Mama sama papa cuma sebentar doang kok.